Dinas Perhubungan dan Lalu Lintas Angkutan Jalan Jawa Timur.
Siap menindak tegas bus tak layak jalan yang melayani arus mudik tahun ini.
Dishub juga akan memberikan sanksi kepada perusahaan otobus.
Apabila berani menaikkan tarif melebihi tarif yang telah ditentukan.
Dinas Perhubungan Jawa Timur telah mengeluarkan imbauan pada tiap-tiap PO.
Atau perusahaan jasa angkutan bus.
Untuk menyiapkan armadanya pada arus balik dan mudik Lebaran tahun ini.
Dinas Perhubungan akan rutin melakukan pengecekan pada tiap-tiap armada bus.
Baik di garasi maupun di terminal.
Jika ditemukan ada bus tidak layak.
Maka petugas akan menindak tegas dengan mengeluarkan bus itu dari dalam terminal.
Sanksi serupa juga akan diberikan apabila armada bus.
Khususnya kelas ekonomi memanfaatkan padatnya penumpang saat mudik dan balik Lebaran.
Dengan kenaikan tarif melebihi batas atas.
Sementara untuk armada bus non ekonomi atau bus patas,
Dishub serta DLLAJ Jawa Timur hanya memberikan kebijakan.
Karena untuk angkutan bus yang non ekonomi ini.
Tarifnya diserahkan pada perusahaan bersangkutan.
Jadi diperiksa yang pertama kondisi bisnya, apakah laik jalan.
Kalau misalnya tidak laik jalan.
Ditemukan misalnya ada ban depan yang masih vulkanisiran.
Ada kaca depan yang retak.
Saya minta untuk dikeluarkan dari terminal.
Sementara itu, petugas dari PT KA Daop 7.
Wilayah Kabupaten Jombang sejak beberapa hari terakhir.
Selain memeriksa kondisi rel, petugas juga memeriksa bantalan.
Hasilnya tidak sedikit ditemukan rel yang kondisinya melengkung.
Demi menjaga keselamatan kereta yang melintas.
Petugas langsung meluruskan rel yang melengkung itu.
Perawatan ini sebenarnya adalah kegiatan yang rutin saja dilakukan oleh petugas.
Tetapi menjelang masa mudik Lebaran ini,
Intensitasnya dinaikkan hingga menjadi 4 kali dalam sehari.
Selain meluruskan rel yang bengkok di beberapa titik.
Petugas juga sudah menyiapkan pasir dan batu koral.
Untuk mengantisipasi jika sewaktu-waktu terjadi longsor.
Tim Liputan, Jawa Timur.